Kampung nih. Makanya dia ngotot mengusir encengnya antum.
Heran, picik banget manusia ya. Antum tenang aja, Ji. Nanti aneh coba pelan-pelan ngebilangin ke Haji Muhyiddin ya.
Siapa tahu kalau ngebilanginnya secara baik-baik dan lembut, Haji Muhyiddin tuh bisa menyadari kesalahannya.
Ya insya Allah saya juga berharap kayak begitu. Ya, Ustaz. Yuk.
Aku selama 2 tahun, aku ngerasa aku udah menjadi orang yang kuat, Rum.
Dan aku berhasil keluar dari kesedihan aku itu.
Semalam saat aku ketemu sama Firman, aku kembali menjadi sosok yang cemas dan takut.
Dan aku gak sanggup untuk ketemu sama dia lagi, Rum. Aku gak sanggup.
Rum ngerti kok. Ya kita itu kan cuma manusia biasa. Mungkin Mbak Rere lagi dapet cobaan dari Allah.
Tapi aku rasa aku gak bisa menghadapi ini semua, Rum, aku gak bisa.
Seperti ingin membunuh aku, Rum.
Allah berfirman dalam surat Al-Baqarah.
Ayat 155.
Dan aku berikan kepadamu cobaan.
Dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa, dan buah-buahan.
Dan aku berikan juga kabar gembira kepada orang-orang yang sabar.
Jadi kalau Mbak Rere bisa melewati itu semua dengan sabar.
Insya Allah, Mbak. Allah pasti akan memberikan kabar gembira.
Iya, Rum. Kamu benar.
Hanya dengan bersabar yang selama ini aku lakuin.
Makasih ya, Rum. Kamu udah dukung aku.
Bukannya sekarang Mbak Rere udah jalan sama Bang Robi.
Kenapa Mbak Rere gak cerita aja ke Bang Robi tentang teror mantannya ini?
Robi memang pantas mendapatkan Rumana yang hatinya baik dan tulus.
Saya nggak habis pikir Pak Ustadz sama Haji Muhyiddin.
Segitu ngototnya dia pengen ngusir incing saya dari kampung ini.
Jadi saya pikir tuh kayak semacam taruhan begitu, Pak Ustadz.
Nah, itu dia yang bikin saya empet sama Haji Muhyiddin, Pak Ustadz.
Ya lantaran saya juga, Pak Ustadz.
Kenapa bisa jadi begitu, Ji?
Ya ada kemungkinan saya yang mandul, Pak Ustadz.
Jadi secara nggak langsung kan.
Artinya saya nih yang ngusir encing saya dari kampung ini, bener nggak?
Kagak baik kalau ngeduluin takdirnya.
Iya habis bagaimana lagi Pak Ustadz, emang udah dari lahirnya begitu.
Atau kira-kira Pak Ustadz bisa nggak ngademin Pak Haji Muhyiddin nih?
Biar dia bisa ikhlas tuh ngebatalin perjanjian ini.
Cuman susahnya kalau Pak Haji Muhyiddin tuh punya rencana lain lagi buat ngusir encingnya antum.
Sebenarnya apa sih pengaruh ncing saya tinggal di kampung ini?
Atau mungkin ada untung ruginya buat Pak Haji Muhyiddin?
Yang bisa menjawab itu cuma Haji Muhyiddin, Ji.
Tapi kalau dipikir-pikir sih, masalahnya itu kagak jauh dari urusan bisnis.
Jadi kemungkinan kalau emang ada niat Pak Haji Muhyiddin buat berdagang obat bener juga kali ya?
Bisa jadi ji.
Dia pengen menguasai kampung nih.
Makanya dia ngotot mengusir encengnya antum.
Picik banget tuh manusia ya.
Antum tenang aja, Ji.
Nanti ane coba pelan-pelan ngebilangin ke Haji Muhyiddin ya.
Siapa tahu kalau ngebilanginnya secara baik-baik dan lembut.
Haji Muhyiddin tuh bisa menyadari kesalahannya.
Ya insya Allah saya juga berharap kayak begitu.
Udahlah, Lam, gak usah dipikirin.
Nanti malah makan ke badan lo.
Sulam tuh kayaknya nggak habis pikir sama Haji Muhyiddin tuh.
Cuman gara-gara kepengen jualan obat aja.
Sampai tega-teganya dia ngusir orang.
Kalau sampai gue kagak di kampung mari lagi.
Itu bukan lantaran si Haji Muhyiddin.
Tapi itu emang udah suratan takdir dari Allah Subhanahu wa.
Kalau semua yang terjadi di dunia ini.
Itu udah ditulis di kitab Lauhul Mahfudz.
Iya, Cing, tapi kan udah.
Cing udah ikhlas.
Nah, mudah-mudahan keikhlasan ini bawa berkah.
Amin ya robbal alamin.
Iya, Mbak Rere.
Makanya jangan terlalu banyak dipikirin.
Supaya nggak jadi beban.
Aku tuh gak tahu kalau misalnya.
Dapat dukungan dari kamu nih.
Aku tuh pasti stres banget.
Ya, aku akan berusaha untuk menghadapi semuanya dengan santai.
Rum seneng banget dengernya.
Ya, ini juga semua berkat kamu, Rum.
Semua dukungan kamu buat aku tuh sangat berarti.
Dan sekarang aku siap untuk menghadapi.
Semua kekhawatiran dan ketakutan aku sendiri.
Rum yakin Mbak Rere pasti bisa.
Kamu tuh bener-bener hebat ya, Rum.
Pantas saja Robi itu kagum sekali sama kamu.
Bang Ramadi pasti datang ke sini mau ketemu sama Rumana ya?
Ah, tumben Re.
Ada kamu di sini.
Iya, sekarang aku juga udah harus pergi kok.
Loh, kok buru-buru, Re?
Iya, soalnya sekarang udah ada janji di kantor.
Aku pamit dulu ya.
Mungkin penyebab Rumana putus sama Robi.
Karena Mas Ramadi.
Kenapa lu, Rok?
Gak tahu, Mak.
Tiba-tiba kepala Roh pusing banget.
Yaudah deh.
Biarin deh di sini mah.
Aja deh yang ngurusin ya.
Rum mau muntah nih, Mak.
Jangan-jangan Bu Haji teh sakit lagi.
Iya kali dia sakit lagi ya.
Ieu teh punten, Bu Haji.
Bukannya abang pengen ikut campur nih.
Aneh aja ngeliat kamu main sama Rere.
Ah.
Pasti ini ada apa-apanya ya.
pasti ini ada apa apanya ya
Udah, Rum.
Bang.
Gak apa-apa kok kalau kamu gak mau cerita sama abang.
Bambang kan.
Aku.